Rencana impor kereta rel listrik masih belum jelas, ada yang terbaru.
Anggota DPR menolak rencana impor KRL dari Jepang.
Pemenuhan komponen dalam negeri diutamakan.
Sementara nasib 10 rangkaian yang segera pensiun belum tergantikan.
Alhasil, nasib jutaan penumpang yang bergantung mobilitasnya pada KRL terancam.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Bersama analis transportasi perkereta apian,
Masyarakat Transportasi Indonesia Aditya Dwi Laksana.
Selamat pagi, Mas Adit.
Selamat pagi, Mas Yuda. Ya.
Mas Adi, itu sepertinya kabar buruk ya pagi bagi kita pencinta kereta maupun angker anak kereta nih Mas ya.
Kalau kita bicara mengenai impor KRL bekas dari Jepang yang kembali mendapat penolakan.
Sementara kalau kita bicara mengenai urgensinya.
Kemarin saya sempat berbincang dengan pihak KCI.
Memang sepertinya harus segera digantikan mengingat untuk keselamatan.
Baik itu safety, kenyamanan, dan faktor lain.
Bagaimana Anda melihat penolakan hal ini, Mas?
Sebelum pandemi itu jumlah penumpang KRL itu sudah mencapai hampir 1 juta penumpang per hari, Mas, per hari.
Dan kemudian pandemi jelas menurun.
Dan kemarin di tahun 2022 sampai 2023 ini itu sudah kembali pulih sampai hampir 900 ribu penumpang per hari.
Secara faktualnya, ketersediaan rangkaian KRL itu tidak bisa mengejar pertumbuhan.
Atau pergerakan jumlah penumpang.
Ini terlihat secara nyata kalau di pagi hari dan sore hari.
Sampai dengan pagi hari sampai dengan pukul 9 itu penumpang masih berjejalan.
Pukul 10 untuk mendapatkan tempat duduk juga masih sulit.
Sore hari mulai pukul 4 sampai dengan pukul 7 itu juga masih berdesakan karena memang ada keterbatasan sarana.
Ditambah lagi usia-usia KRL yang ada di Indonesia.
Karena itu juga merupakan KRL bekas pakai.
Dari Jepang pada umumnya.
Sehingga usianya juga tidak bisa dipertahankan terlalu lama.
Paling lama mungkin antara 10 sampai dengan 15 tahun di Indonesia.
Karena di negara asalnya di Jepang sudah digunakan sekitar 20 tahun sampai dengan 25 tahun.
Nah, ini artinya ada beberapa rangkaian KRL yang sudah harus dipensiunkan.
Atau sudah tidak lagi bisa dipergunakan karena memang dari faktor usia.
Memang sudah cukup usual.
Kita lihat saja misalnya, saya sebutkan agak teknis sedikit.
KRL JR 205 yang didatangkan di sekitar tahun 2004.
Itu saja usianya sampai sekarang sudah lebih dari 30 tahun.
Nah, artinya memang ada dalam satu hal adalah kita harus mengejar ketertinggalan antara ketersediaan sarana dengan pergerakan jumlah penumpang.
Kalau ditambah dengan ada KRL yang dipensiunkan tetapi tidak segera mendapatkan penggantinya.
Ya sudah pasti akan ada kekurangan armada dalam jumlah yang signifikan.
Sehingga sangat mungkin terjadi adalah penurunan kapasitas pelayanan yang bisa menyebabkan tidak terangkutnya penumpang KRL dalam jumlah besar.
Sehingga kalau KRL impor bekas itu dilarang, maka ya harus ada solusinya.
Kalau solusinya berupa satu, berupa menggunakan produksi dalam negeri.
Kapan itu produksi dalam negerinya siap dan tersedia untuk operasional.
Kalau misalnya rangkaian yang ada sekarang harus diretrofit atau diremajakan, butuh waktu berapa lama?
Dan apakah suku cadangnya memadai?
Dan apakah nanti kemudian kalau sebagian armada ditarik untuk diremajakan, ya berarti akan ada potensi kekurangan armada juga.
Nah, ini maksud saya harus dilihat secara komprehensif.
Jadi layanan transportasi publik itu, Mas Yuda, tetap harus diutamakan, tapi dengan tetap mengutamakan keselamatan.
Sehingga perlu dihindarkan terjadinya kekurangan armada operasional.
KRL Jabodetabek dalam jumlah yang signifikan.
Demikian Mas Yuda.
Yang menjadi polemik adalah terkait dengan biaya impor dan juga biaya produksi dalam negeri ya, Mas.
Kalau kita bicara mengenai komponen barang ataupun material yang ada di kereta api kereta api yang nanti diimpor.
Kemudian juga bagaimana PT Inka memproduksi ini sepertinya tidak akan bisa selesai dalam waktu dekat.
Lalu kalau kita bicara dengan perhitungan angka, berapa Mas prosentase perbedaannya?
Beberapa yang saya baca jauh lebih murah mengimpor.
Daripada memproduksi satu rangkaian kereta karena harganya bisa beda berpuluh miliar, Mas.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Saya rasa kita harus melihatnya pasti ada sisi positif dari pembelian KRL baru.
Ada juga sisi positif dari kalau impor KRL bekas.
Sudah jelas kalau dari sisi harga, kemarin informasi dari KAI.
Harga satu kereta ya, bukan satu rangkaian, itu kalau impor bekas itu sekitar 1,6 miliar per kereta.
Jadi kalau satu rangkaian 10 kereta ya bisa sekitar 16 miliar.
Sementara kalau beli baru, informasinya harganya adalah 20 miliar per kereta.
Jadi kalau satu rangkaian penuh sekitar 200 miliar untuk 10 kereta.
Nah, artinya ada perbedaan harga yang cukup signifikan.
Tetapi dari sisi ini memang akan menguntungkan untuk membeli bekas.
Tetapi bagaimanapun juga kalau membeli baru itu akan ada keuntungan adalah lifetime.
Atau masanya itu akan cukup panjang, Mas, masa operasinya bisa jauh lebih panjang.
Kemudian yang kedua adalah biaya perawatannya tentu juga akan bisa lebih efisien.
Dibandingkan kalau membeli KRL bekas yang jangka waktunya operasionalnya lebih terbatas.
Dan memang biaya perawatannya cukup tinggi karena harus mengalami rehabilitasi dulu ketika sebelum digunakan.

nah impor mungkin waktunya hanya memerlukan waktu sekitar sembilan puluh menit

Sampai dengan 1 tahun.
Tapi kalau kita menunggu KRL Inka siap, itu diperkirakan sekitar tahun 2025 sampai dengan 2027.
Jadi masih sekitar 2 tahun lagi.
Nah, apa yang perlu dilakukan selama menunggu ini? Ini kan harus ada solusinya.
Jadi kalau menurut saya sebaiknya tetap ada suatu dispensasi kepada KCI.
Untuk melakukan impor KRL bekas secara terbatas, dibatasi periode maupun jumlahnya.
Jumlahnya hanya dibatasi untuk mengganti KRL.
Yang memang sedang, memang sudah harus untuk dipurnatugaskan.
Jumlahnya, periodenya juga hanya terbatas sampai dengan menunggu KRL dari Inkas.
Siap beroperasi. Tetapi ini ada satu hal yang penting juga, Mas Yuda, untuk dicermati. Kalau nanti kita
Benar dilarang membeli KRL impor bekas. Kemudian kita
Harus menggunakan full produksi dalam negeri itu tidak masuk.
Salah, karena itu akan bisa mendorong Inka.
Untuk bisa mengembangkan produksinya dan memperbaiki kualitasnya.
Tapi hal yang penting adalah nanti maka biaya operasionalnya KCI dalam mengoperasikan KRL itu bisa sangat bertambah secara signifikan.
Karena memang harganya sangat jauh lebih tinggi sehingga nanti depresiasinya juga akan biaya penyusutannya lebih besar.
Nah, akibatnya apa, Mas? Ada potensi bahwa akan ada kenaikan tarif.
Artinya potensinya akan ada dua. Kalau dibebankan ke pengguna berarti bisa saja kenaikan tarif KRL di masa depan.
Kalau menggunakan full KRL baru, kalau itu dibebankan ke negara atau pemerintah bisa jadi akan ada kenaikan jumlah PSO.
Atau dana kewajiban pelayanan publik yang akan juga akan membebani APBN.
Nah, itu yang maksud saya hal-hal yang menurut saya juga harus dipertimbangkan.
Iya, kalau tadi Anda memberikan masukan terkait dengan memang mau tidak mau harus impor.
Dengan jumlah yang terbatas, dengan masa produksi yang tidak terlalu tua ya keretanya ini.
Supaya masih bisa memberikan kenyamanan, keselamatan, dan juga kondisi yang lebih kondusif bagi para penumpang.
Tapi yang menarik mengenai tadi Anda katakan seandainya biaya operasional akan bertambah.
Pasti akan dibebankan kepada masyarakat terkait dengan tarif.
Sementara kalau kita bicara mengenai keuntungan dari KCI sendiri mengalami banyak sekali kerugian nih Mas, data terakhir.
Bahkan di tahun 2000.
Itu mereka biaya produksinya membengkak bahkan mencapai di atas 2021 400 miliar.
Kemudian kerugian di 2020 mencapai 1,7 triliun.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, saya pikir itu karena dampak pandemi ya, Mas.
Saya pikir hampir semua lini bisnis transportasi akan mengalami hal itu.
Sehingga tahun 2022, 2023 ini adalah masa pemulihan.
Nah, karena masa pemulihan itu tentu saja ketersediaan dananya akan sangat terbatas.
Yang kedua, karena KCI itu mengoperasikan kereta api yang full dibiayai oleh
Ada subsidi PSO kepada para penumpangnya supaya tarifnya terjangkau.
10%. Sehingga memang ada keterbatasan cash flow dari KCI karena memang labanya pun kalau laba dalam operasi normal bukan pandemi.
Nah, ini mengakibatkan juga ketersediaan cash flow-nya memang terbatas.
Jadi kalau KAI maupun KCI ditanya, pasti mereka akan lebih prefer untuk impor KRL bekas.
Karena memang harganya akan jauh lebih murah sehingga biaya operasionalnya lebih murah.
Kualitasnya juga masih cukup memadai, jangka waktu operasionalnya masih cukup panjang.
Tetapi itu bisa menambah ketersediaan armada yang dioperasikan ketimbang memberi KRL baru.
Tapi kan kita harus melihat.
Secara perspektif ke depannya tetap saja produksi dalam negeri juga harus didukung.
Sehingga maksud saya adalah ke depannya akan juga lebih baik kalau tetap diberikan suatu batasan bahwa KRL bekas impor.
Tetap bisa untuk melengkapi kekurangan armada dari KRL produksi dalam negeri.
Selain itu juga supaya untuk menyeimbangkan agar biaya operasionalnya ke depan tidak secara mendadak.
Itu bisa melonjak dengan tinggi sehingga itu akan nanti bisa membebani penumpang.
Penumpang kalau tarifnya naik atau membebani APBN kalau
PSO-nya bertambah. Demikian Mas Yuda.
Baik, ini yang menarik tentang produksi dalam negeri ya Pak.
PT Inka sendiri tidak bisa memproduksi dalam waktu dekat, tetapi kita punya tanggung jawab untuk meningkatkan produksi dalam negeri.
Kemudian juga untuk mendapatkan peluang pekerjaan buat masyarakat, kemudian juga dari segi kualitas.
Kuantitas dan juga masa operasi daripada kereta karena kereta baru produksi dalam negeri.
Tapi kita bicara mengenai bagaimana PT Inka itu bisa juga inline dengan kebutuhan yang.
Tadi ada gap ya antara kereta yang harus dipensiunkan, tapi di satu sisi tadi Anda katakan akan impor.
Tapi jumlahnya tidak harus sebanyak itu boleh jadi, tapi Inka juga berproduksi.
Apakah ini masih bisa inline, Mas?
Iya Mas, makanya saya anggap bahwa 2 sampai di 3 tahun ini harus menjadi masa transisi, Mas.
Jadi bukan berarti KRL impor itu ditutup sama sekali, bukan berarti kemudian harus menunggu produk Inka.
Ya sebaiknya tetap bisa impor KRL bekas pakai dalam masa dan jumlah tertentu sebatas untuk menggantikan peremajaan.
Sambil nanti melihat lagi, kan kita belum melihat juga bagaimana nanti hasil produksi PT Inka.
Seberapa jauh nanti mampu memenuhi spesifikasi dan kualitas yang untuk operasional.
Kan ini juga masih dalam tahap-tahap awal Inka memproduksi KRL yang akan lebih banyak komponen dalam negerinya.
Sehingga sekali lagi dalam masa transisi ini ya.
Berbagai opsi itu harus diberikan untuk menghindarkan adanya itu tadi penumpang yang tidak terlayani dalam jumlah besar.
Karena ada 10 rangkaian di 2019, 2023 dan 19 rangkaian di tahun 2024 yang harus dipensiunkan.
Nah, tapi ini agak penting, bukan agak penting, Mas, pentingnya begini, Mas Yuda.
Saya pikir sudah sebaiknya itu disusun semacam peta jalan untuk pengembangan sarana dan teknologi perkeretaapian di Indonesia.
Jadi ini peta jalan ini dibuat lintas sektoral oleh Kementerian Perhubungan, Kementerian BUMN, Kementerian Perindustrian.
Dan kalau diperlukan Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN untuk membuat peta jalan.
Itu sebetulnya mau seperti apa sih kesiapan dan kemandirian.
Jadi diselaraskan peta jalan itu dengan kesiapan dan kemandirian industri perkeretaapian dalam negeri.
Diselaraskan dengan perkembangan riset dan teknologi dari perkereta apian di dalam negeri.
Diselaraskan juga dengan kompetensi dari SDM profesional perkeretaapian di dalam negeri.
Sehingga nanti kalau sudah ada peta jalan itu kan sudah bisa dilihat kebutuhan sarana itu sebetulnya nanti seperti apa sih.
Dan kemudian pemenuhan dari kebutuhan sarana itu mana yang bisa diremajakan, mana yang cukup diretrofit.
Mana yang harus dibeli baru, mana yang harus beli impor karena memang belum bisa mengejar kebutuhan.
Nah, kalau ini kan sekarang seolah olah Komisi 6 menyalahkan.
Karena memang tiba-tiba seolah-olah dipojokkan karena harus beli impor bekas. Kalau enggak para penumpang terlantar.
Nah, saya pikir solusi strategisnya ke depan kalau ada roadmap mengenai pengembangan industri dan teknologi dan sarana perkereta apian itu.
Setidaknya para pemangku kepentingan itu sudah punya kesepahaman yang sama.
Sehingga tidak akan terjadi saling menyalahkan seperti ini.
Ini tidak hanya berlaku untuk KRL, tapi juga bagaimana nanti MRT, LRT, kereta api cepat.
Bagaimana nanti bisa alih teknologi.
Dan pemenuhan komponennya menjadi komponen dalam negeri misalnya begitu, Mas.
Baik, Mas Aditya, terima kasih untuk perbincangannya dan rekomendasinya terkait bagaimana kita melakukan restrukturisasi.
Di industri perkeretaapian di tanah air.
Tadi sudah banyak sekali masukan yang menarik, mudah-mudahan bisa segera diimplementasikan.
Selamat pagi Mas, salam sehat.
Pagi, terima kasih Mas Yuda, salam sehat.